Kamu yang kuat ya.
Kalau memang papa kamu mengalami gagal ginjal.
Support dari keluarga lah yang dia butuhkan sekarang.
Makasih banyak ya, Fadil.
Batalkan saja ya, Ma.
Udahlah, Taufan, nggak usah bahas yang ini terus deh.
Mama nggak akan membatalkannya.
Mama akan buktikan sama Edo.
Dan setelah tes DNA itu keluar,
Dan terbukti bahwa Kava itu adalah anaknya Fadil.
Maka Mama mau Edo menghentikan semua kegilaannya.
Dan kalau dia nggak berhenti juga,
Mama akan laporkan dia ke polisi.
Kamu tenang aja.
Ini Mama semua sudah mengambil keputusan yang terbaik.
Untuk semuanya, Tovan.
Silahkan duduk, Alena.
Aku ganggu kamu nggak?
Sama sekali enggak.
Ada yang harus aku konsultasiin sama kamu.
Ini soal papi aku, Fadil.
Kalau papi aku itu sakit.
Dan kemarin dia
Dia udah ngecek ke lab.
Tapi dia bilang sama aku kalau.
Dia bilang kalau dia baik-baik aja kan.
Tapi aku bilang kalau dia baik-baik aja.
Tapi apa kamu percaya kalau papi aku baik-baik aja?
Kamu percaya Fadil.
Tapi menurut aku,
Tapi kamu nggak baik-baik aja.
Walaupun sebenarnya aku nggak tahu tepatnya.
Makanya aku datang ke sini.
Untuk menyamakan persepsi kita.
Tentang penyakit papi aku.
Ini data-data yang berhasil.
Aku peroleh dari internet.
Dari gejala papi aku yang sering mual-mual.
Dan pinggulnya yang sakit.
Apa ada kemungkinan?
Papi aku menderita.
Gagal ginjal, Fadil.
Sepertinya semuanya mengarah ke situ.
Cangkok ginjal.
Papi kamu harus mendapatkan donor ginjal.
Dan harus dioperasi Alena.
Supaya papi kamu bisa menjalani.
Fadil, aku bersedia untuk menjadi donor ginjalnya papi aku.
Aku bersedia, Fadil.
Fadil, aku mau berguna.
Untuk papi aku, Fadil.
Bisa aja, Alena.
Tapi kamu harus menjalani.
Serangkaian tes dulu.
Donor ginjal dilakukan oleh keluarga.
Karena presentasi tingkat kecocokan antara penyumbang dan penerima.
Itu lumayan besar.
Keluarga kandung maksud kamu?
Aku tahu, Fadil.

Kalau persentase aku untuk menolong papi aku sangat kecil kan?
Karena aku hanya anak angkat, ya kan?
Alena, cukup, cukup.
Belum tentu juga.
Papi kamu mengalami gagal ginjal kan?
Jadi kamu jangan histeris dulu.
Alena.
Kamu tenang ya.
Mama gak mau kalau Edo merebut kamu.
Mama gak mau, Kava.
Mama gak mau nama kamu dirubah sama Edo menjadi Eka, Kava.
Enggak, Mama nggak mau.
Mama tahu itu, Kava.
Tapi selama ini apa yang Edo lakukan sama Mama sudah terlewat batas.
Edo nggak pernah mengakui kamu.
Tapi kenapa sekarang dia baru mengakui kamu?
Kenapa baru sekarang?
Kava, bantu Mama, sayang, bantu Mama.
Kalau kamu nggak mau Edo melakukan tes DNA itu.
Kenapa kamu gak ngomong sama mama untuk membatalkannya?
Tante Ambar pasti nggak mau, Kak.
Kamu tahu dari mana?
Kak Taufan tanya tahu dari mana sih, Kak?
Kemarin kan kita udah tahu sendiri.
Semuanya udah bicara sama Tante Ambar.
Tapi Tante Ambar tetap aja menolaknya.
Semua udah bicara.
Aku, Papa, bahkan Fadil.
Tapi kamu enggak, Mila.
Apa karena kamu masih sangat
Ingin Mama tahu kebenarannya.
Kebenaran tentang siapa ayah Kava yang sebenarnya.
Sekarang aku tanya sama kamu.
Kenapa kamu mau Mama tahu kebenarannya?
Kalau kebenaran itu akan menyengsarakan semua orang.
Yang sengsara bukan cuma kamu, Kamila.
Tapi juga papa, mama, Fadil.
Karena kamu tahu kan?
Edo itu bukan ayah yang baik untuk Kava.
Kamu tahu kan?
Jadi kamu jangan diem aja, Kamila.
Minta sama mama untuk tidak memberikan rambut itu untuk Edo.
Bilang sama mama untuk membatalkannya.
Kamu harus memperjuangkan apa yang menjadi hak kamu, Kamila.
Karena memberikan rambut Kafa untuk Edo.
Itu adalah kamu.
Kava itu anak kandung kamu, Mila.
Anak kandung kamu.
Jadi bukan mama yang berhak untuk memutuskan soal tes DNA itu.
Bukan juga Edo.
Tapi kamu yang berhak, Kamila.

Mengalami gagal.

saya bukan kandung kamu sendiri
Butuhkan sekarang.
Makasih banyak ya, Fadil. Iya.
Oh iya, gimana hubungan kamu
Kemarin aku ketemu sama dia.
Kok Taufan nggak bilang sama aku ya? Wah,
Kalian bicara apa aja?
Dan hubungan kalian sekarang udah baik-baik aja kan?
Taufan ketemu aku.
Hanya untuk membicarakan masalah Kamila.
Tentang anak Kamila yang mau diambil sama Edo.
Dia menanyakan hak Kamila atas bayi itu.
Sepertinya sekarang di pikiran Taufan.
Sudah tidak ada aku, Fadil.
Sudah tidak ada aku.
Udahlah, Fadil.
Kamu nggak usah.
Ngasih aku muka sedih kayak gitu.
Aku kan udah janji sama Tovan.
Aku akan menjadi wanita yang kuat dan tegar.
Dan Taufan akan memantau aku.
Sampai aku menjadi wanita seperti itu.
Kalau gitu aku pamit ya, Fadil.
Effendi, ternyata benar kamu.
Tidak usah bersikap sok ramah pada saya.
Karena sekarang saya tahu.
Siapa kamu sebenarnya?
Setelah apa yang kamu lakukan pada Farah.
Setelah kamu sia-siakan.

Kamu masih berani untuk meminta saya menjadi dokter bedah?

Benar-benar tidak punya malu.

Aku benar-benar tidak menyangka.
Bertemu kamu lagi dalam kondisi seperti ini.
Yang dulunya sahabat aku.
Jadi sangat membenci aku sekarang.
jadi sangat membenci aku sekarang
Ya, halo.

Dengan Bapak Haris?
Si.
Yang dengan saya sendiri.
Ini dari Rumah Sakit Mulia Setia.

saya hanya ingin mengingatkan

Besok Bapak ada jadwal untuk cuci darah.
Cuci darah lagi?
Kan baru 2 hari yang lalu saya cuci darah, suster.
Kenapa harus cuci darah lagi?
Kondisi ginjal Bapak saat ini mengharuskan Bapak untuk cuci darah dalam tempo yang cukup sering.
Ini demi kesehatan Bapak, Pak.

Ya.
kenapa saya menjadi penyibuk mengingat mesin itu
kenapa saya menjadi penyibuk mengingat mesin itu
Ketok pintu dulu kalau mau masuk.
Tadi papi bentak kamu.
Papi nggak tahu, maaf.
Alena ganggu ya?
Enggak, sayang, enggak.
Ada yang mau Alena kasih ke Papi.
mesti ngasih surprise